Tempat-tempat pemungutan suara di beberapa daerah di Palu, Sulawesi Tengah.
Yang diguncang gempa pada September tahun lalu.
Mendapat perhatian khusus dari Komisi Pemilihan Umum Kota Palu.
Hingga Selasa malam, persiapan pemungutan suara masih berlangsung.
Di Kelurahan Petobo, Kecamatan Palu Selatan.
Dan Kelurahan Balaroa, Kecamatan Palu Barat.
TPS 27 ini terletak di sekitar shelter pengungsian Kelurahan Petobo Palu.
Sehari menjelang pencoblosan, petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara.
Melakukan berbagai persiapan.
TPS dibangun di tempat-tempat strategis untuk memudahkan warga.
Di shelter pengungsian Petobo ini ada 27 TPS yang disiapkan oleh KPUD Kota Palu.
Ketua KPPS 21 Kelurahan Petobo Ahmad Lembah mengatakan,
Hanya sebagian pemilih yang terdaftar di daftar pemilih tetap.
Yang mendapat surat panggilan.
Pemilih tetap Kota Palu hampir 214 ribu.
Dan hingga awal pekan ini proses pemutahiran dan penataan ulang terus berlangsung.
Termasuk daftar pemilih tambahan dan pemilih khusus.
Ya, dan besok itu adalah pemilu pertama bagi masyarakat di Palu, Sulawesi Tengah.
Pasca terjadi gempa dan juga tsunami.
Kita akan tanyakan langsung ke produser lapangan CNN Indonesia.
Ada Jafar Gebuah di sana.
Selamat malam, Jafar.
Halo Jafar, selamat malam.
Baik, Jafar, seperti apa distribusi logistik bagi masyarakat di Sulawesi Tengah?
Terutama yang mereka yang berada di tempat tempat bekas.
Ataupun setelah terjadinya bencana gempa dan juga tsunami di sana?
Sampai malam ini, sampai Selasa malam ini pukul 20 lewat 30 menit.
Hampir jam 9 saat ini, waktu Indonesia Tengah.
Seluruh TPS dari 1075.
TPS yang berada di 8 kecamatan di Kota Palu.
Masih terus melakukan perampungan.
Agar TPS siap sedia dipakai pada esok hari ketika hari H.
Seperti yang dicatat oleh KPU Kota Palu.
Berdasarkan hasil pemutakhiran dan penataan ulang DPT.
Termasuk DPT tambahan dan DPT khusus.
Daftar pemilih tetap mencapai 214 orang.
Termasuk di tapak-tapak yang terkena.
Dampak likuifaksi di Balaroa dan di Petobo, Kota Palu.
Di Petobo saja sendiri ada sekitar 27 tempat.
Pemungutan suara yang disiapkan oleh KPU Kota Palu.
Yang rata-rata berada di dekat shelter.
Hunian sementara warga yang terdampak.
Namun yang sempat menjadi masalah adalah.
Seperti yang disampaikan oleh Ketua KPPS.
Di Kelurahan Petobo bahwa.
Dari 100%
Dari 200 orang.
Daftar pemilih tetap yang terdaftar.
Di wilayah mereka.
Kemungkinan besar hanya sekitar 70%.
Yang akan datang memilih.
Sesuai dengan surat panggilan.
Yang bisa mereka antarkan.
Dalihnya adalah bahwa.
Pasca gempa bumi.
Dan likuifaksi yang melanda.
Kota Palu pada 28 September lalu.
Hampir rata-rata warga mereka.
Mengungsi ke tempat lain.
Ke wilayah atau kabupaten lain.
Sehingga ketika ditemui.
Lagi di lokasi-lokasi pengungsian.
Yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Untuk warga Petobo.
Maupun Balaroa mereka.
Tidak berada lagi di situ.
Baik, Jafar, ini melihat bahwa
Ada beberapa TPS dan juga lokasi yang
Sebelumnya terkena dampak gempa.
Dan juga tsunami ya.
Apakah kemudian ada perhatian?
Khusus terhadap lokasi lokasi itu.
Mungkin dari KPUD Sulawesi Tengah.
Atau mungkin dari Kota Palu sendiri?
Rata-rata warga korban.
Itu berada di shelter.
Yang sudah disiapkan oleh.
Pemerintah Kota Palu.
Seperti misalnya warga terdampak tsunami.
Di Teluk Palu, mereka saat ini
Rata-rata berada di Kelurahan Mamboro.
Maupun Kelurahan Tondo.
Di shelter yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Tempat pemungutan suara yang sudah disiapkan.
Juga berada di dekat lokasi-lokasi.
Pengungsian yang sudah disiapkan itu.
Sekitar 100 ribuan warga.
Terdampak akan memilih.
Di TPS-TPS yang terdekat.
Dengan hunian sementara.
Yang dihuni oleh warga pengungsi.
Terdampak bencana alam tersebut.
Baik, terima kasih Jafar Gebuah.
Untuk informasi Anda.
Mudah-mudahan semuanya lancar.
Pemilu di beberapa tempat di Kota Palu.
Apalagi ini pemilu pertama.
Pasca terjadinya gempa juga tsunami di sana.
Jafar Gebuah, produser lapangan CNN Indonesia.
pemilu dua ribu sembilan belas sejumlah survei menyebut
Angka golput meningkat.
Kemudahan memberikan hak pilih di TPS.
Serta keaktifan calon presiden.
Dan wakil presiden untuk lebih gencar.
Menyuarakan visi misi mereka.
Menjadi salah satu upaya.
Mengurangi angka golput pemilu 2019.
Fenomena golput menurut sejumlah lembaga survei.
Dan LSM terjadi karena sejumlah faktor.
Ketua LSM Konstitusi dan Demokrasi.
Kode inisiatif menyebut ada dua jenis golput.
Yaitu golput ideologis dan golput administratif.
Keduanya bisa dicegah dengan solusi.
Yang melibatkan penyelenggara pemilu.
Dan pasangan calon yang bertarung.
Yang khusus bisa dilakukan oleh penyelenggara pemilu?
Saya pikir satu harus disiapkan sistem yang memadai.
Dan mudah diakses oleh pemilih.
Ketika misalnya mereka tidak bisa secara administratif.
Menggunakan hak pilih.
Apa yang harus dilakukan oleh KPU?
Soal pindah memilih ini kan isu yang sangat krusial ya.
Kalau golput itu dilihat atau dihitung.
Dari jumlah yang terdaftar.
Orang yang pindah memilih itu.
Orang-orang yang terdaftar.
Tapi karena sesuatu hal mereka tidak bisa.
Menggunakan hak pilih di tempat asalnya.
Survei terbaru dari Indikator Politik Indonesia.
Yang dimuat di laman website katadata.co.id.
Memperlihatkan potensi golput pemilu 2019.
Mencapai 20%.
Melihat fenomena golput yang cukup banyak,
KPU menargetkan partisipasi pemilih.
Mencapai 77,5% pada pemilu 2019.
Dikutip dari detik.com,
Ketua KPU Arief Budiman meminta warga
Mengimbau lewat pengeras suara.
Di lingkungan TPS jika masih banyak.
Yang belum menggunakan hak pilihnya.
Selain itu, Arief mengatakan.
Imbauan bisa dilakukan dengan mobil keliling.
Diharapkan partisipasi pemilih.
Sementara itu, meski ada kendala.
Di beberapa tempat, partisipasi pemilih.
Di luar negeri pada pemilu 2019 ini.
Komisioner KPU Wahyu Setiawan menyatakan.
Jumlah pemilih yang berpartisipasi di beberapa wilayah.
Seperti di Manila, Paris, dan Belanda.
Rata-rata di atas 50%.
Partisipasi politik pemilih.
Di luar negeri kan 50%.
Kenapa target pemilih?
Partisipasi pemilih di luar negeri.
Tidak sama dengan di dalam negeri.
Jadi pemilih di luar negeri.
Pada pemilu-pemilu sebelumnya.
Partisipasinya itu sangat rendah.
untuk pemilu dua ribu sembilan belas
2019, target kita adalah 50%.
Tetapi secara umum.
Kalau dalam perspektif partisipasi politik.
Kita bergembira karena
Tampak warga itu.
Antusias dalam menggunakan hak pilihnya.
Partisipasi pemilih pada pemilu 2019.
Diharapkan naik signifikan.
Warga diimbau agar menggunakan hak pilihnya.
Sehingga angka golput atau pemilih.
Yang tidak memilih menjadi rendah.
Keputusan memilih GoFood.
Sesungguhnya dilindungi oleh undang-undang.
Menggunakan hak pilih lebih baik.
Untuk mencegah hak suara disalahgunakan pihak tertentu. Ya, ada target.
Untuk tingkat partisipasi pemilih di pemilu 2019. Pemilu tahun
Ini diisi dengan masa kampanye.
Yang cukup lama.
Kami akan terus mencoba untuk mengontak karena sebelumnya sudah akan bergabung bersama dengan diskusi kita pada malam hari ini.
Tapi sebelum ke Mas Wahyu, kita juga masih menunggu untuk bisa terhubung.
Saya ada di sebelah kiri saya sudah ada Bang Fadli Ramadhanil masih bersama dengan Bang Fadli.
Masih semangat ya Bang Fadli ya untuk menuju Lebaran tanda kutip besok begitu ya dari Perludem.
Dan juga bergabung ada Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi politik dari UGM.
Selamat malam Mas Nyarwi, apa kabar?
Malam Rehat, kabar baik Rehat.
Kabar baik, baik. Saya sambil kita menunggu terhubung dengan Komisioner KPU, saya ingin ke Bang Fadli lagi kalau begitu deh.
Apakah kemudian target itu rasa rasanya mudah dicapai atau agak sulit? Bagaimana Bang Fadli?
Kalau melihat partisipasi warga negara di luar negeri yang cukup antusias.
Sebetulnya ada harapan.
Di mana partisipasi pemilih bisa meningkat di pemilu 2019.
Apalagi ini kan pemilu yang dibarengkan dengan pemilihan presiden, Mas Reinhardt.
Pengalaman 2014 ketika pemilu legislatif masih dipisah dengan pemilu presiden.
Itu memang agak anomali.
Nah, tetapi dalam beberapa segmentasi yang lain kita melihat.
Harapan peningkatan partisipasi sebetulnya muncul ketika memilih sosok tokoh.
Dalam artian memilih presiden.
Meskipun dalam pileg kan juga bisa memilih sosok tokoh karena ada calegnya yang bisa juga langsung dipilih.
Tapi dengan membarengkan pileg dan pilpres.
Dan di mana pemilih akan langsung mengasosiasikan dirinya mendukung seorang pasangan calon presiden.
Yang biasanya itu akan juga diikuti memilih partai politik yang mengusung pasangan calon presiden.
Nah, sementara dipisahkan saja.
Akan ada efek ekor jas itu yang diharapkan kepada pemilih ketika memilih presiden.
Apalagi sekarang diserentakkan.
Dan dia akan langsung satu kali saja datang ke TPS, langsung dapat 5 surat suara.
Nah, kita berharap pemilu serentak ini bisa kemudian menggerek partisipasi pemilih kita.
Untuk meningkatkan derajat keterwakilan masyarakat.
Ada antusiasme yang sangat besar karena ini pertama kalinya tentu saja pemilu presiden dilaksanakan berbarengan dengan pemilu legislatif.
Dan tentu saja kita tahu bagaimana hegemoni kampanye pemilu yang begitu lama ya.
Dengan segala macam aspek positif dan negatifnya, tentu masyarakat ingin menuntaskan ini semua.
Ingin menyelesaikan ini semua.
Pengen cepat selesai.
Iya, dalam artian ya kalau kemudian kampanyenya sudah begitu banyak sekali.
Hal yang positif, tentu juga banyak hal yang negatif.
Ada hoax yang menyerang penyelenggara, ada hoax antar peserta pemilu.
Dan tentu saja puncak dari semua itu adalah memberikan pilihan politik.
Mengekspresikan pilihan politik di bilik suara.
Jadi menurut saya itu bisa menjadi salah satu cerminan.
Dan kita tentu berharap semua masyarakat besok akan bisa memberikan pilihan politiknya dengan nyaman.
Oke, baik Mas Nyarwi, kalau dari Mas Nyarwi pantau selama kampanye ini ya,
Pesan-pesan disampaikan oleh capres cawapres, tim sesnya mereka.
Apakah itu kemudian linear kita bisa melihat bahwa semakin lama masa kampanye ini.
Atau semakin pembelahannya kan juga cukup kuat ya di tengah masyarakat.
Ini bisa betul-betul paling tidak ya di sisi lain kita melihat.
Partisipasi pemilih bisa lebih tinggi harusnya.
Sebelum ke sana saya mau cerita dikit, Mas Reinhardt ya.
Partisipasi politik itu kan ada banyak jenis ya.
Baik laten maupun manifest. Yang pemilu ini itu yang manifest.

Diukur dari seberapa partisipasi dalam memilih.
Orang sering menyebutnya electoral participation.
Selain ada party activity, organization dan lain lain itu.
Campaign donation dia menyumbang itu juga partisipasi.
Protes movement dan sebagainya itu juga partisipasi.
Nah, pertanyaannya sejauh mana variable yang tadi ya.
Aktivitas kampanye ya kan itu bisa mendorong partisipasi politik meningkat apa tidak kan gitu.
Nah, ada sebuah riset yang dilakukan kebetulan oleh supervisor saya.
Namanya Darren Lilleker dan koleganya.
Dia ada pertanyaan di situ, what drive political participation?
Apa sih sebenarnya yang mendorong?
Faktor faktor apa yang mendorong partisipasi politik itu kan gitu. Nah.
Nah, juga ada mediated variable yang dia sebut sebagai salah satu campaign lakukan partai.
Yang kedua, yang dilakukan oleh campaign organization, yang pertama partai organisasi.
organisasi partai yang kedua campaign organization yang ketiga
Grup atau friendship dalam melakukan mobilisasi campaign juga.
Itu internal, intrinsic, sorry, intrinsic variable internal motivation tadi itu besar sekali, khususnya apa?
Khususnya untuk apa namanya online participation.
Tapi kalau untuk yang offline, artinya kita elektoral ini kan offline.
Artinya kita real memilih misalnya, itu dua variable itu.
Jadi keinginan motivasi politik ya dari orang untuk berpartisipasi dan lain.
Dan mempengaruhi kebijakan politik, ya kan, kepuasan dan keinginan.
Mempengaruhi keputusan politik itu besar sekali.
Nah, tetapi variabel ini di-amplifying oleh apa?
Di amplifying oleh kekuatan mobilisasi yang dilakukan oleh organisasi kampanye.
Nah, di sinilah sebenarnya ada dua jenis partisipasi, yaitu self motivated participation.
Jadi partisipasi yang relatif genuine.
Jadi warga negara itu memang pengen.
Supaya apa? Supaya memberikan hak suaranya untuk mempengaruhi keputusan politik berupa apa? Hasil pemilu.
Tetapi juga ada yang mobilize, jadi ada yang dimobilisasi.
Nah, campaign ini termasuk bisa merangsang self motivation tadi.
Artinya warga negara punya motivasi dalam dirinya untuk ikut berkontribusi terhadap perubahan politik di Indonesia.
Atau berkontribusi terhadap kontinuitas rejim politik Indonesia.
Nah, juga satu lagi yaitu apa organisasi kampanye tadi.
Makanya saya relatif optimis bahwa partisipasi ini relatif meningkat.
Dengan apa? Dengan intensitas dari kampanye yang lama, yang terakhir juga termasuk voluntary.
Dan seterusnya, kelompok kelompok pertemanan, kelompok ini yang juga melakukan luar biasa untuk mobilisasi ini.
Oke, baik. Mas Nyarwi, nanti kita akan coba mengaitkan teori-teori tadi Mas Nyarwi katakan.
Dengan potret apa yang terjadi dalam waktu kampanye dan juga pertarungan antara dua capres cawapres ini.
Tapi sebelumnya saya akan sapa dulu Mas Wahyu Setiawan, Komisioner.
selamat datang di kampanye
Selamat malam, Mas Wahyu.
Selamat malam, Mas. Selamat malam, Mas Fadil, Mas Ahmad.
Baik, ini kalau dua pengamat di sini, baik Bang Fadli dan juga Mas Nyarwi.
Tampaknya cukup optimistis bahwa besok partisipasinya tinggi, Mas Wahyu, untuk pemilu 2019.
Kalau dari KPU sendiri sebenarnya apa sih yang kemudian sudah dilakukan hal hal baik teknis dan juga non teknis?
Untuk bisa mendorong partisipasi orang untuk memilih.
77,5%. Iya. Pertama saya senang dengan Mas Faldi dan Mas Ahmad karena pemikiran-pemikirannya banyak saya pelajari, Mas.
Tentu kita berharap dengan segala upaya yang sudah dilakukan oleh KPU, terutama juga oleh berbagai pihak.
Dalam rangka mendorong partisipasi politik warga dalam pemilu 2019.
Ini harapan kami dan harapan KPU tampaknya realistis dengan melihat upaya-upaya yang sudah kita lakukan.
Dan juga melihat antusiasme masyarakat dalam berpartisipasi melalui berbagai media, berbagai ekspresi.
Dalam pemilu 2019.
Oke, situasinya seperti apa, Mas Wahyu?
Ya, dinamika politik yang terjadi dalam pandangan KPU, kita maknai secara positif bahwa itu menunjukkan antusiasme warga.
Survei dari beberapa lembaga survei yang independen juga menunjukkan bahwa cakupan sosialisasi dan pendidikan pemilih.
Yang bukan hanya dilakukan oleh KPU tentu saja, tetapi juga dilakukan oleh peserta pemilu, oleh pemerintah.
Oleh kawan-kawan NGO, kampus, kelompok pemuda, itu juga menunjukkan efektivitasnya.
jadi kerja untuk mendorong pemilih

Untuk mendorong partisipasi politik warga dalam pemilu 2019, tentu bukan hanya kerja KPU dan penyelenggara pemilu yang lain.
Tapi ini kerja bersama dan tampaknya menunjukkan efektivitas selama ini.
Oke, baik. Mas Wahyu, tadi Bang Fadli sudah katakan ini bisa menjadi mungkin salah satu indikator bahwa pemilih di luar negeri sangat antusias dan juga tinggi partisipasinya.
Itu mungkin juga terjadi di tanah air.
Tapi juga menjadi sorotan adalah ketika itu tinggi partisipasi.

Ada masalah-masalah yang terjadi pemilihan luar negeri.
Nah, untuk itu bagaimana untuk besok ini, Mas Wahyu?

Memang sangat tinggi partisipasi masyarakat, tapi hal-hal yang terjadi di luar negeri ini bisa dihindari untuk pemilu besok.
Tapi dijawabnya nanti Mas Wahyu, kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali.

Baik, Anda kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Saya kembali ke Mas Wahyu Setiawan, Komisioner KPU.
Bagaimana Mas Wahyu, kalau kemudian kita lihat di luar negeri memang partisipasinya tinggi, meningkat, antusiasme juga sangat besar.
Untuk besok, kalau kemudian tinggi lagi partisipasinya, menghindari hal hal yang terjadi di luar negeri seperti apa, Mas?
untuk besok kalau kemudian tinggi lagi partisipasinya menghindari hal hal yang terjadi di luar negeri seperti apa mas
Tetapi tentu saja kita tidak memungkiri ada permasalahan yang terjadi dalam proses pemungutan suara di luar negeri.
Kita berharap besok 17 April 2019 pemungutan suara di dalam negeri kita mampu melayani antusiasme warga dalam.
Menggunakan hak pilihnya.
Kita sudah siapkan.
Sumber daya manusia.
Sudah siapkan logistik.
Sudah siapkan regulasi.
Di TPS yang.
Pemilih itu dapat dilayani.
Hak politiknya dengan baik.
Seperti itu, Mas.
Baik, Mas Wahyu. Saya ke Bang Fadli.
Kalau gitu Bang Fadli bagaimana? Apa catatan?
Dari Perludem untuk pemilu besok.
Supaya kemudian partisipasi ini tinggi?
Salah satu adalah.
Soal memastikan pemahaman.
Suara di TPS atau anggota KPPS.
Itu sama dan perspektifnya.
Adalah perspektif melayani masyarakat.
Salah satunya adalah.
Bagaimana kemudian memastikan.
Orang yang sudah terdaftar dalam.
DPT, terdaftar dalam DPTB.
Itu dilayani terlebih dahulu.
Kemudian baru pada pukul 12.
Sampai pukul 13.
Diberikan pengumuman bahwa kalau ada.
Pemilih yang kemudian tidak.
Terdaftar dalam DPT dan DPTB.
Atau yang akan menggunakan KTP-el.
Boleh mendaftar ke.
TPS yang bersangkutan.
Hal-hal seperti ini yang menurut saya.
Harus dipastikan oleh KPPS.
Melayani pemilih agar pemilih.
Bisa dengan nyaman memberikan pilihan politiknya.
Agar kemudian apa yang terjadi di luar negeri.
Tidak terjadi di tanah air besok?
Soal surat suara misalnya.
Dan lain sebagainya. Ya.
Saya berharap KPU.
Ya, meskipun tadi belum disampaikan oleh Pak Wahyu.
Punya updating yang tentu.
Sudah didapatkan oleh KPU.
Dari seluruh wilayah Indonesia.
Sudah sejauh mana kemudian.
Harusnya saat ini sudah sampai di
Kelurahan untuk kemudian siap.
Dipakai di pagi besok.
Di level TPS. Nah, kalau kemudian.
Ada surat suara.
Atau kotak suara yang belum sampai itu.
Berapa persentasenya dan di mana saja.
Nah, termasuk juga mengantisipasi.
Surat suara yang rusak.
Surat suara yang kurang.
Karena kan ini pemilu legislatif.
Dapilnya banyak sekali.
Ada 80 dapil DPR RI itu.
Provinsi itu ada 272 dapilnya.
Kabupaten kota itu ada sekitar 2.000.
Dan dengan skala pemilih yang
Cukup besar tentunya.
Pemilu dalam negeri sekitar

Sebelum nanti saya akan ke Mas Wahyu untuk.
Menanggapi apa yang tadi.
Bang Fadli katakan soal pemetaan.
sudah sejauh mana saya ke mas nyarwi lagi
Bagaimana Mas Nyarwi tadi?
Dari teori-teori tadi disampaikan oleh Mas Nyarwi.
Untuk kemudian kita tarik ke potret.
Yang terjadi selama 6 bulan belakangan.
Kemudian kita tarik lagi untuk ke pemilu besok.
Ini sebenarnya bagaimana gambarannya?
Sebenarnya begini ya.
Peningkatan partisipasi politik.
Itu kan punya poin ya.
Artinya satu paling nggak jelas.
Misalnya siapa pun yang terpilih ya dengan partisipasi tinggi.
Legitimasi politiknya kuat.
Yang kedua, partisipasi yang bagus yang.
Yang besar angkanya.
Itu juga menunjukkan apa antusiasme warga.
Di dalam berpartisipasi dalam bangun sistem demokrasi.
Itu juga berkembang dengan baik.
Ada kesadaran untuk ikut menentukan.
Pilihan politik dan arah Indonesia ke depan.
Apakah sebenarnya begini?
Sebenarnya tidak ada beban juga.
Misalnya partisipasi katakanlah.
Tidak tercapai bagi KPU tidak ada masalah sebenarnya.
Itu bagus, tapi KPU menarget itu.
Saya pikir itu sebuah langkah yang bagus.
Kualitas angka partisipasi itu juga.
Sebenarnya itu hanya instrumen aja.
Untuk kita bisa melihat seberapa warga itu.
Antusias di dalam ikut menentukan arah politik.
Nah, karena yang terpenting begini.
Jangan sampai kita ini kan dalam.
Sistem demokrasi yang sudah berkembang.
Seperti ini jangan sampai apa?
Itu bentuk seperti zaman dulu.
Kalau pemilu orde baru kan golputnya juga rendah.
Tetapi itu kan kualitas demokrasinya.
Kita tahu kan gitu, artinya tidak terlalu bagus. Nah.
Yang terpenting adalah satu.
Jadi ada motivasi di intrinsik.
Dalam diri warga negara. Itu yang
Kemudian apa distimulasi.
Untuk dengan sadar ya, dengan.
Voluntary ikut menggunakan.
Hak pilihnya. Itu satu poinnya.
Poin yang kedua adalah salah satu.
Dari partai. Jadi partai-partai ini.
Juga punya hak tim tim yang ada di kampanye.
Ini memaksimalkan partisipasi gitu loh.
Tentu saja apakah itu.
Preferensinya ke mana itu soal pilihan.
Jadi selama ini bagaimana Mas Nyarwi?
Saya pikir campaign campaign partai juga sudah banyak ke sana.
Artinya berusaha memaksimalkan.
Partisipasi dari pemilihnya.
Tentu saja mereka tentu dengan.
Marketnya. Tetapi itu juga bagian.
Dari cara memobilisasi. Tidak ada.
Yang salah dengan mobilisasi asal apa?
Asal dilakukan dengan cara cara yang benar sesuai dengan.
Aturan kampanye, ya kan, tidak.
Kemudian dengan cara apa istilahnya.
Dalam tanda petik membohongi warga ya.
Dengan jujur, dengan baik, terbuka, membuka profil.
Bahwa misalnya layak untuk dipilih itu.
Juga bagian dari upaya partai.
Itu tim partai dan orang orang kandidat.
Di dalam partai untuk meningkatkan.
Partisipasi. Jadi upaya peningkatan.
Partisipasi ini juga butuh usaha kolektif.
Tidak hanya dari KPU penyelenggara pemilu.
Juga dari seluruh kontestan.
Yaitu kandidat kandidat yang ada di dalam.
Partai itu. Nah, termasuk tim-tim.
Kampanye dan juga relawan. Artinya memang.
Ini antusiasme di tengah dua kompetisi.
Dan tadi di luar negeri juga Mas Wahyu.
Ya, di tengah kompetisi yang.
Begini, saya yakin bahkan mungkin bisa.
Artinya bisa lebih. Kenapa? Misalnya.
Kenapa misalnya pileg partisipasinya
Jauh lebih tinggi sementara pilpres rendah.
Itu kan dipisah. Ya, antusiasme.
Warga itu biasanya kan ada dua.
Kemungkinan ya. Ya momentum. Nah sekarang.
Ini bareng-bareng. Artinya.
Selisihnya dikit itu dugaan saya ya.
Syukur syukur misalnya partisipasi.
Politiknya meningkat dengan baik.
Dan kalau itu misalnya kita bisa.
Meningkatkan partisipasi, selain itu.
Dilakukan penyelenggaraan pemilu yang baik dan jujur.
Tidak ada kecurangan, tidak ada.
Ini dan warga negara punya.
Voluntary dan kebebasan dalam memilih.
Demokrasi kita peningkatannya luar.
Biasa, Mas Rinaldi. Meskipun beberapa lembaga survei.
Juga masih memetakan angka undecided voters.
Yang bisa jadi kemudian bisa jadi golput ini masih.
Agak tinggi, Mas Nyarwi, bagaimana? Ya, begini.
Itu juga bagian partisipasi politik sebenarnya.
Tetapi apa partisipasi.
Tidak dalam artian menentukan hak pilihnya.
Ada istilahnya anti politik.
Jadi mereka masih kurang percaya.
Atau kurang yakin dan ini harus diyakinkan.
Oleh tim kampanye. Ini tugasnya tim-tim.
Kampanye ini untuk semaksimal mungkin.
Meyakinkan walaupun ini masa tenang ya.
Harusnya kan waktu yang cukup lama 6 bulan.
Kemarin itu ada upaya.
Untuk meyakinkan mereka ini untuk.
Ya ada dua, anti politik sama apolitik.
Tidak peduli itu apolitik kan gitu.
Untuk kemudian menggunakan hak pilihnya dan.
Kemudian bisa menentukan.
Kontribusi suaranya untuk.
Hasil pemilu baik pilpresnya.
Maupun pileknya. Karena pileg juga penting kan.
Memilih kandidat-kandidat yang duduk di Senayan maupun.
DPRD seperti itu. Tapi memang rasa-rasanya.
Kita melihat dari antusiasme.
Mungkin Mas Fadli, atau bagaimana sih sebenarnya? Ya.
Harusnya dengan.
Antusiasme yang begitu besar.
Ini diiringi dengan bagaimana KPU.
Memfasilitasi hak pilih warga negara.
Itu juga akan sangat menentukan.
Menurut saya. Kalau kemudian.
Pemilih sudah datang ke TPS.
Tapi nanti dia tidak.
Mendapatkan surat suara. Nah, ini bagaimana?
Mitigasinya? Salah satu yang perlu.
Dihitung itu adalah potensi.
Jumlah pemilih yang datang ke TPS dengan.
Membawa ke TPL atau suket.
Nah, artinya orang yang memang tidak terdaftar.
Dalam DPT dan.
DPTB, tapi mereka punya.
Ke TPL dan itu kan diberikan.
Haknya oleh undang-undang bahkan.
Putusan Mahkamah Konstitusi tidak hanya.
KTPL boleh surat keterangan.
Dari Dinas Dukcapil sepanjang.
Itu dia lakukan di.
TPS lokasi sesuai dengan alamat tempat.
Tinggalnya. Skupnya itu kelurahan.
PKPU pun juga sudah mengatur hal yang sama.
Nah, menurut saya ini yang harus.
Oleh KPU bisa dilaksanakan.
Dengan baik. Agar kalau misalnya.
Pemilih yang DPK ya.
Istilahnya kan DPK, daftar pemilih khusus.
Bagi warga negara yang memilih dengan.
KTP-el ini. Kalau dia datang ke sebuah
TPS misalnya, karena dia sudah datang pukul 12.
Surat suaranya habis.
Bagaimana cara menyikapinya?
Peraturan perundang undangan itu mengatakan.
KPPS wajib mengarahkan pemilih tersebut.
Karena surat suaranya pasti tidak akan.
Bersisa banyak, Mas Reinhardt.
Karena setiap TPS itu maksimal.
Pemilihnya hanya 300 orang.
Nah, makanya itu yang harus diwaspadai.
Oleh KPU dan menurut saya.
Mitigasi KPU harus sampai. Oke, nanti kita tanya ya.
Soal mitigasi dari KPU dan juga kesiapannya.
Sudah seberapa mantap?
Untuk penyelenggaraan besok.
Dan juga pemetaannya tadi kalau Mas Fadli.
Katakan pemetaannya bagaimana distribusi logistik.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, Mas Wahyu.
Nanti kita break sebentar, nanti saya akan langsung ke Mas Wahyu.
Untuk menanyakan itu. Kami akan segera kembali.
Baik, saya akan langsung ke Mas Wahyu Setiawan.
Bagaimana Mas Wahyu tadi menjawab apa yang disampaikan oleh
Bang Fadli misalnya.
Ini soal kesiapannya, pemantapannya sudah.
Sejauh mana sih Mas, ini sudah tinggal besok kita akan
Pemilu, distribusinya, pemetaannya sudah bagaimana?
Terima kasih. Jadi terkait
Itu menjadi prioritas.
KPU itu ada.
Untuk melayani pemilih menggunakan hak.
Pilihnya. Oleh karena
Dalam DPT, DPTB.
Bpk itu tentu.
Di tingkat TPS.
Sudah dibekali dengan.
Bimbingan teknis terkait.
Pemilih di TPS.
Sehingga insya Allah mereka.
Pandang, punya persepsi yang sama.
Terkait dengan prosedur.
Hak pilih warga negara.
Insya Allah di
TPS atau KPPS.
Pemahaman ini sudah.
Kemudian terkait dengan logistik.
Sekarang ini juga.
Sehingga seperti yang
Tadi saya sampaikan.
Siap dilaksanakan di.
TPS TPS. Gitu, Mas.
Oke baik, Mas Wahyu, satu hal lagi yang
Kemudian ini masih tadi kita perbincangkan.
Ini soal kemudian apa yang terjadi di luar negeri.
Misalnya di Sydney begitu.
Antisipasinya supaya tidak terulang, evaluasinya.
Dari KPU bagaimana untuk
Partisipasi pemilih kita besok?
Tentu saja sudah memberikan.
Bimbingan teknis kepada KPPS.
Kita seperti yang
Tadi sudah disinggung oleh Mas.
Apabila di TPS tertentu.
Tidak dapat melayani karena
Surat suara, maka.
Akan diarahkan kepada.
TPS terdekat lainnya.
Hak politik warga itu menjadi
Seperti itu, Mas. Oke, jadi.
Itu sudah diantisipasi ya, Mas.
Wahyu ya? Sudah diantisipasi.
Dan tentu saja situasinya akan.
Berbeda manakala di.
Dalam negeri itu jumlah.
TPS itu paling banyak tiga.
Kita juga sudah melakukan.
Simulasi beberapa kali.
Terkait dengan kegiatan.
Pemungutan dan penghitungan suara.
Di TPS. Oke. Sehingga
Persiapan ini juga.
Selain didasari pengalaman.
Hasil dari simulasi yang sudah dilakukan.
Mas Wahyu sekalian menyinggung juga ini.
Bicara mengenai partisipasi, tadi.
Juga kan Bawaslu sudah merekomendasikan.
Ada untuk pemungutan suara ulang.
Dan juga susulan.
Di Sydney dan juga di.
Malaysia begitu. Nah.
Evaluasi dari Bawaslu apa, Mas Wahyu?
Di luar negeri dan seperti apa.
Kemudian merespon rekomendasi.
Dari Bawaslu?
Ya, kami sudah menerima rekomendasi.
Dari Bawaslu.
Pemilu di Sydney dan pemilu di
Malam ini kita akan melakukan rapat.
Rekomendasi Bawaslu.
Oke, jadi malam ini baru akan.
Rapat pleno untuk kita tahu.
Nanti apa kemudian seperti apa.
Disampaikan oleh Bawaslu begitu Mas Wahyu ya?
Ya, karena rekomendasi juga baru kita.
Iya, oke.
Oke, baik Mas Wahyu. Nah.
Satu hal lagi Mas Wahyu, ini kalau kita lihat di
Pemilu 2014 ini kan.
Sempat meleset dari target ya.
Tentu di sini keduanya.
Juga yakin bahwa partisipasi ini bisa.
Tapi sebenarnya begini, Mas Wahyu, apa yang
Masyarakat, bagaimana kemudian.
Selama masa kampanye ini juga berproses.
Untuk bisa menarik.
Publik untuk memilih itu bagaimana?
Partisipasi itu kan bukan.
Variabel tunggal ya, Mas. Ya.
Dan pendidikan pemilih yang dilakukan oleh
KPU kan hanya salah satu faktor.
Dari banyak faktor yang ada.
Dari banyak faktor yang lain.
Selain sosialisasi dan pendidikan.
Pemilih yang dilakukan KPU.
Peserta pemilu mampu.
Ini juga sangat mempengaruhi.
Kemudian sejauh mana.
Di mata publik.
Semakin menarik kandidat.
Di mata publik, semakin tinggi.
Jadi ada beberapa faktor.
Setidaknya yang mempengaruhi.
Politik warga dalam pemilu.
Tetapi salah satunya adalah.
Sosialisasi dan pendidikan pemilih.
Yang dilakukan oleh KPU.
Begitu. Oke, baik.
Mas Wahyu terakhir ke Mas Wahyu.
Karena saya yakin juga Mas Uki tampaknya.
Akan sibuk karena akan rapat pleno begitu.
Terakhir, boleh kami minta.
Paling tidak imbauan ini sudah.
Pemilu besok, apa yang
Dihimbau oleh KPU.
Terhadap pemilih dan juga masyarakat.
Kepada masyarakat Indonesia, khususnya.
Pemilu itu kan hakikatnya.
Sarana pelaksanaan kedaulatan rakyat.
Jadi kita berharap.
Pemilih itu menjadi pemilih.
Datanglah ke TPS untuk menggunakan.
Hak politiknya besok.
Datang ke TPS.
Datang semakin baik.
Dapat melayani dengan baik sehingga.
Pemilih nyaman dalam.
Menggunakan hak politiknya.
Oke, baik. Terima kasih Mas Wahyu Setiawan.
Mudah-mudahan besok lancar ya Mas Wahyu.
Hajatan pemilu kita ini.
Memang kita harapkan juga dapat.
Tercapai target untuk partisipasi pemilih.
Terima kasih Mas Wahyu Setiawan.
Komisioner KPU Republik Indonesia.
Saya lanjutkan dengan dua narasumber saya di studio.
Saya ke Bang Fadli kalau begitu.
Kalau dari Perludem, Bang Fadli,
Catatannya apa sih?
Untuk publik bahwa kemudian.
Kita perlu untuk.
Di pemilu tahun ini?
Ini kan memilih orang.
Yang akan menentukan nasib kita ke depan.
Memilih anggota DPR, memilih anggota DPRD.
Nanti merumuskan undang-undang yang akan.
Mengikat dan berlaku untuk kita.
Menyusun anggaran dan melakukan.
Pengawasan terhadap pemerintahan.
Nah, mereka itu dipilih berdasarkan.
Pilihan masyarakat. Nah.
Kalau kemudian kita tidak ikut serta memilihnya.
Nanti bagaimana kita memastikan
Orang yang akan dipilih ini adalah.
Orang orang yang bisa betul betul.
Memperjuangkan aspirasi masyarakat.
Bekerja untuk masyarakat.
Jadi esensi paling penting.
Berpartisipasi dalam pemilu itu adalah publik.
Pemilih menentukan siapa yang
Akan memimpin mereka. Nah.
Oleh sebab itu transisi politik.
5 tahunan ini menurut saya menjadi
Penting, lepas dari segala macam.
Ada perdebatan, ada kekurangan.
Banyak itu dari ada sistem.
Yang masih bermasalah, ada proses.
Pelaksanaannya yang masih banyak yang kurang.
Menurut saya tentu akan menjadi refleksi.
Kita bersama sebagai bangsa. Tapi paling
Tidak memberikan pilihan politik.
Dan mengekspresikan pilihan politik di besok.
dua belas april dua ribu sembilan belas adalah
Langkah yang paling tepat untuk dilakukan.
Bahwa kemudian masih ada angka-angka.
Undecided voters yang berpeluang.
Untuk menjadi golput itu bagaimana, Mas Fadli?
Ya, kalau saya karena.
Melihat itu dalam kacamata.
Pemilu ya, semua.
Angka undecided voters itu tetap saja.
Bisa masuk ke dalam segala kemungkinan.
Dia bisa saja memilih.
Semua peserta pemilu yang ada.
Atau dia bisa saja tidak ikut memilih.
Jadi semua kemungkinannya masih ada.
Tapi kalau ingin melihat lebih dalam.
Soal bagaimana kecenderungan pemilih.
Perilaku pemilihnya tentu teman-teman.
Yang melakukan survei, yang melihat.
Bagaimana proses itu mereka.
Wawancarai pemilih itu.
Alasannya belum menentukan pilihan apa yang
Mereka tunggu itu bisa dijawab.
Tapi kalau catatan Perludem untuk kesiapan.
Pemilu besok. Ini pertama kali serentak.
Pileg dan Pilpres dilaksanakan.
Ada beberapa hal yang masih.
Perlu disempurnakan oleh KPU.
Termasuk juga soal distribusi logistik.
Tadi pagi kita cek di Papua itu.
Masih ada beberapa tempat.
Yang kemudian logistiknya masih belum sampai.
Kemudian juga ada beberapa.
Wilayah seperti di Bogor.
Di Jawa Tengah.
Dan di Nusa Tenggara yang surat suaranya
Masih kurang, ada yang tertukar.
Nah, ini yang menurut saya harus dirapikan.
Dipastikan bisa tuntas.
Kemudian proses pemungutan suara bisa.
Berjalan lancar besok mulai pukul 7.
Sudah kurang dari 12 jam ya.
Iya, sebentar lagi nih kita akan.
Melaksanakan pemilihan umum. Bagaimana Mas Nyarwi ini?
Soal partisipasi pemilih lagi kita coba bahas.
Dari apa yang kemudian narasi narasi yang disampaikan.
Apakah memang itu sudah cukup memuaskan?
Publik, menarik kalangan-kalangan.
Komunikasi antar kedua capres cawapres.
Tim sesnya atau bagaimana?
Ini sudah berusaha luar biasa.
untuk memilih tapi kembali lagi ke
Pemilih ya. Dan para penyelenggara pemilu.
Saya yakin KPU, Bawaslu dan yang
Lain juga sudah berusaha semaksimal mungkin.
Untuk supaya pemilu ini bisa.
Berlangsung secara baik dan maksimal.
Tapi kembali lagi, kunci dari ini semua.
Siapa sih? Yaitu masyarakat.
Rakyat yang punya hak untuk memilih.
Dan menentukan pilihannya.
Dan di sini sebenarnya apa?
Kembali lagi ujung dari semua.
Pesta ini ada di rakyat. Ini kan demokrasi.
Milik rakyat. Sehingga apa?
Sehingga masyarakat memang harus memanfaatkan.
Dengan baik kan gitu. Ada pun misalnya.
Seandainya masih ada non.
Ya itu juga hak mereka.
Akan selalu ada juga. Akan selalu ada di negara.
Bagaimanapun demokrasi itu fenomena hal yang biasa.
Dan tidak perlu ditakutkan juga.
Cuma kemudian memang angka angka ini.
Berpengaruh terhadap siapa?
Para kontestan tadi, baik untuk.
Ini sebenarnya mestinya.
Lari ke mana dan akhirnya hilang.
Atau juga ke yang jadi caleg.
Atau DPD ketika misalnya.
Suara-suara yang tidak menggunakan hak pilihnya pemilih.
Nah, tetapi sekali lagi.
Di dalam proses demokrasi.
Yang tidak hanya prosesnya yang perlu kita apa.
Ikut berkontribusi di dalamnya.
Tetapi juga hasilnya juga harus kita pastikan.
Tadi Mas Fadli sudah mengatakan.
Pilihan pilihan itu akan menentukan masa depan.
Indonesia. Ya, mereka yang
Karena ini sistem representasi dalam demokrasi.
Sehingga apa? Rakyat ini, tangan rakyat.
Suara rakyat ini harus disalurkan dengan baik.
Dan kemudian di ekstrak dengan baik.
Dikonvergensi dengan baik.
Jabatan-jabatan politik yang orang-orang yang duduk.
Di jabatan politik dan mereka ini akan jadi wakil kita.
Wakil kita dalam mengawal regulasi.
Anggaran, mengimplementasikan kebijakan.
Ini luar biasa dampaknya untuk 5 tahun ke depan.
Karena itu sebenarnya rugi juga.
Tidak menggunakan hak suara kita kan gitu.
Kita kehilangan tiket kan gitu.
Dan tiket itu sekali ini dalam setiap kali.
Pemilu. Jadi kita harus nunggu lagi.
Lagi tiket berikutnya kan gitu, 5 tahun lagi kan gitu.
Memang bacaannya Mas Nyarwi ini.
Dari pileg dan
Pilpres yang berlangsung bersamaan dan juga.
Kampanye yang cukup lama, ini potensial.
Untuk bisa mendorong suara.
Pemilih bisa lebih tinggi lagi ya partisipasinya?
Kalau dari sisi pemilih.
Saya yakin optimisme dan motivasi.
Saya juga yakin dari masing-masing.
Instrumen tim kampanye di capres.
Dan juga partai termasuk kandidat.
Melakukan mobilisasi juga berusaha semaksimal mungkin.
Ya. Nah, tapi.
Kembali lagi, ini kan faktor yang.
Memengaruhi partisipasi eksternal tadi.
Tadi Mas Wahyu Setiawan sudah mengatakan.
Kan tidak hanya KPU juga yang berusaha ya.
Tapi juga misalnya kembali lagi.
Ke masyarakat. Kondisi apa yang kemudian.
Meyakinkan mereka. Nah.
Ini juga kembali lagi sebenarnya.
Sekali lagi tingkat.
Partisipasi itu bukan semata mata.
Beban moral atau tanggung jawab.
Dari KPU dan penyelenggara pemilu dalam semua.
Sistem demokrasi, Bawaslu dan lain-lain.
Tetapi juga kandidat, ya kan? Partai.
Ya, partai-partai seperti itu.
Karena ini menunjukkan apa? Tingkat
Dukungan dan kredibilitas partai.
Politik, aktor politik seberapa di.
Mata masyarakat. Seberapa masyarakat pengen.
Yakin dengan mereka dan sekali lagi.
Kalau misalnya nanti.
Partisipasi kita bagus, penyelenggaraan pemilu.
Betul betul demokratis, ini prestasi.
Pemilu yang luar biasa. Hari ini bukan kita, Mas Renat.
Yang melakukan pemilu kemarin juga.
India ada pemilu. Kita termasuk.
Demokrasi yang besar dengan jumlah pemilih besar.
Kita akan mencatat dalam sejarah dunia.
Misalnya kalau partisipasi kita ternyata tinggi.
Dan proses demokrasi berlangsung dengan baik.
Meskipun banyak tadi kekurangan-kekurangan ya.
Nanti itu untuk evaluasi dan catatan tentu.
Pasti akan terus menerus ada.
Dan itu nggak apa-apa, tetapi.
Perlu kita tingkatkan terus menerus.
Kita tunggu kalau begitu besok.
Hasilnya bagaimana? Apakah
Betul apa yang kita perkiraan.
Atau justru sebenarnya masih banyak juga masyarakat
Yang tampaknya belum tertarik.
Untuk bisa berpartisipasi.
Dalam pemilihan umum. Kita tunggu besok.
Bagaimana kemudian partisipasi pemilih.
Di pemilu 2019 karena.
Tinggal hitungan jam lagi nih kita akan.
Masuk ke pemilu. Rasa-rasanya.
Udah agak lega ini ya, Bang Fadli ya.
Mas Reinhardt ya. Agak lega.
Terima kasih banyak Bang Fadli, Mas Arwi, terima kasih banyak.
Sudah hadir malam hari ini. Dan layar.
Pemilu Terpercaya akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.